Iya, kita beralih ke informasi lainnya nih.
Salah satu reklame bergambar Ketua DPP Partai Solidaritas Indonesia Tsamara Amany.
Disegel oleh pemerintah Provinsi Jakarta.
Ya, menurut Pemprov DKI, reklame tersebut melanggar aturan.
Yang menyebabkan potensi penerimaan pajak DKI Jakarta lenyap.
Papan reklame bergambar Ketua DPP PSI Tsamara Amany.
Mendapat penyegelan objek pajak oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di segel tersebut tertulis bahwa reklame beserta konstruksinya akan segera dibongkar.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Reklame tersebut diduga melanggar prosedur pemasangan.
Namun Anies tak menjelaskan lebih lanjut jenis pelanggarannya.
Pokoknya semua yang melanggar mengalami penyegelan.
Jadi itu sesuatu yang sudah ada protapnya.
Dan sudah diselenggarakan sejak bulan apa ya?
Waktu kita pertama kali di depan KPK dulu.
Sementara pihak PSI mengaku belum mengetahui.
Alasan penyegelan billboard tersebut.
Melalui pernyataan tertulisnya, pihak PSI mengatakan.
Billboard tersebut dipasang secara legal.
Namun PSI masih akan menelusuri penyebabnya secara rinci.
Pemprov DKI Jakarta memang sedang giat menertibkan ratusan reklame di Jakarta.
Karena perizinan yang bermasalah.
Hal ini untuk menghindari lenyapnya potensi pendapatan pajak daerah dari reklame.